Jadi beliau ke sini belanja di toko kita.
Belanjanya juga lumayan banyak ya.
Ada dari jaket, dari sweater, topi, dan tas.
Oh, itu sangat jauh banget sih.
Karena jauh banget sih, Mas.
Untuk pas PPKM itu kan emang sepi banget.
Nah, pas setelah PPKM dicabut.
So ini udah lumayan ramai banget.
Udah balik lagi ke normal sih.
Kaget sih, soalnya kita lagi belanja.
Terus tiba-tiba kok ada kayak Paspampres.
Ternyata ada Pak Presiden.
Terus tadi lihat-lihat Pak Presiden.

Mendorong produk dalam negeri.